Sejak 2019, Hasna, aparatur sipil negara di Pemkot Jakarta Timur ini,
Bertanggung jawab atas berbagai sayuran hidroponik.
Di Greenhouse kantor Wali Kota Jakarta Timur.
Kini, ia kembali menuai apa yang sudah ditanam.
Sayur-sayuran hidroponik ini menjadi salah satu yang dipanen dalam panen raya se-Jakarta Timur.
Yang dihadiri oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Ini ada kangkung, ada selada, ada sawi, ada caisin ya.
Sawi putih, caisim, terus ada pakcoy, ada seledri yang bisa kita panen hari ini. Pak Gubernur sudah berada di depan stand dan melalui bahasa isyarat. Hasil panennya.
Kalau untuk yang di dalam greenhouse saja, ini lebih kurang ada 50 kilo lebih.
Ya. Ini selanjutnya akan diapakan nih? Dijual atau dikonsumsi untuk pribadi? Iya.
Enggak. Jadi selama ini memang kita berbagi ya.
Berbagi dengan ASN yang ada di kantor Wali Kota Jakarta Timur.
Hasil panen kita bagikan.
Untuk ke depannya kalau setelah diresmikan nanti baru kita penjualannya ada.
Panen raya ini diikuti 890 orang.
Yang tersebar di 100 titik dari 10 kecamatan di wilayah Jakarta Timur.
Panen raya ini menghasilkan 2.740 kg tanaman produktif.
Yang terdiri atas sayur-sayuran seperti kangkung, bayam, cabai rawit, dan sebagainya.
Selain sayuran, panen raya ini juga menghasilkan 592 kg lele dan ikan nila.
Kami nanti berharap bahwa karya-karya ini semua tidak berhenti di wahana display di kantor wali kota.
Tapi nantinya muncul di kampung-kampung, di komplek-komplek, di masyarakat.
Sehingga mereka merasakan manfaat dari apa yang kita saksikan di tempat ini.
Sementara menurut Wali Kota Jakarta Timur M. Anwar,
Hasil dari panen raya ini sebagian besar dibagikan kepada warga yang membutuhkan.
Sementara sisanya dijual kepada pengusaha kuliner di wilayah Jakarta Timur.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.